Saya disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jacaka Kota Bandung.
Memang saya kelihatannya nggak serius.
Saya dari tadi di sini.
Kok masih manggil?
Kayak yang jauh aja.
Itu bukan manggil.
Kita tadinya mau balas dendam.
Tapi saya malah kehilangan SIM.
SIM kamu bukan hilang.
Tapi buat jaminan ke bengkel.
Buat jaminan ke bengkel.
Buat jaminan ke bengkel itu nggak hilang.
Bukan arti yang sebenarnya.
Kita mau pinjam uang sama Kang Darman.
Dia punya uang.
Tapi buat beli spare part.
kau mau beli apa
kau mau beli apa
kau mau beli apa
kau mau beli apa
kau mau beli apa
kau mau beli apa
Coba dibujuk lagi.
Kang Darman itu gak susah soal uang.
Dia pasti ngasih.
Minta balik lagi ke bisnis yang dulu.
Biar kita ikut ada kerjaan.
Bahasa kamu kan lebih bagus.
Masa di toko spare part beli nasi kuning?
Mobil yang Akang betulin.
Kira-kira beresnya kapan?
Kalau udah beres.
Akang masih mau terus buka bengkel?
Nggak ada rencana.
Balik lagi ke bisnis yang lama.
Udah dulu teleponannya.
Mau ngelanjutin kerjaan saya.

Kang Darman niatnya udah bulat, gak mau balik lagi ke bisnis yang lama.
Kita lanjutin dulu aja rencana kita buat balas dendam.
Udah terlanjur, terlanjur niat, terlanjur usaha, terlanjur capek, sama terlanjur kehilangan SIM.
Bukan hilang, ditahan di bengkel buat jaminan.
Itu si Jacknya.
Karyawan buat jualan online sama promo sosmed.
Ce, dipanggil Kang Cecep.
Udah, kamu balik lagi ke terminal.
Kita kerja gantian, daripada di sini nggak aman.
Ini bukan soal aman gak aman.
Ini bukan soal sekedar kerjaan.
Kita lagi-lagi dikerjain.
Kita berunding dulu.
Aos belum sampai.
Saya disuruh ikut pemilihan Mojang dan Jacaka Kota Bandung.
Memang saya kelihatannya nggak serius.
Memangnya saya nggak pantas ikut pemilihan Mojang dan Jajaka?
sejak monster i a a
Kamu tuh bos, kalau mikir jangan terlalu lama. Kita minta bantuan Kang Cecep aja.
Halo. Kang, tempat Jack, Aos sama Otang markir didatengin lagi. Jack jadi korban lagi.
Gara-gara dia masih parkir. Sudah tahu mereka siapa? Dari mana? Belum. Besok sebelum saya ke
Kang Cecep mau datang jam berapa?
Kemarin nggak bilang jam berapa.
Cuma bilang besok sebelum ke kantor.
Saya mau ketemu dia.
Tapi saya telepon, HP-nya nggak diangkat.
Saya lagi di pasar.